Rabu siang pihak keluarga ditemani oleh Mahendra Data yang juga adalah kuasa hukum narapidana terorisme.
Abu Bakar Ba'asyir datang ke Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Tidak banyak komentar yang dilontarkan oleh Mahendra Data yang hanya datang untuk bertemu dengan Abu Bakar Ba'asyir tersebut.
Sementara anak dan juga kerabat Abu Bakar Ba'asyir lainnya berada di kendaraan berbeda saat beriringan memasuki gerbang utama Lapas Gunung Sindur.
Sebelumnya napi terorisme Abu Bakar Ba'asyir yang juga pendiri Pondok Pesantren Al-Mu'min di Ngruki, Sukoharjo, Jawa Tengah ini direncanakan akan mendapatkan status bebas dari pemerintah.
Hanya saja pemerintah kembali mengkaji rencana tersebut dan belum bisa ditentukan mengenai kepastian jadi atau tidaknya Abu Bakar Ba'asyir mendapatkan status bebas.
Kasus hukum yang menjerat Abu Bakar.
Bashir dimulai sejak tahun 1978 ketika dirinya menentang pemerintah kala itu.
Menurut data yang dirangkum tim Litbang CNN Indonesia, setidaknya lebih dari dua kali Abu Bakar Ba'asyir mendekam di penjara.
Pada tahun 1982, Abu Bakar Ba'asyir bersama Abdullah Ahmad Sungkar ditangkap dan dijatuhi hukuman 9 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Sukoharjo karena ingin mengganti dasar negara Pancasila.
Tidak sampai di situ, pada tahun 2003 Abu Bakar Ba'asyir kembali mendekam di penjara di
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat karena melanggar imigrasi dan tindakan makar. Lalu pada 3 Maret 2005 ia

Sampai di situ, 16 Juni 2011, Abu Bakar Ba'asyir kembali divonis penjara. Kali ini 15 tahun penjara diputuskan oleh Majelis Hakim.
Jakarta Selatan karena terbukti terlibat pelatihan militer kelompok teroris di Aceh.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.